Sudah siap semuanya?
Sudah, Bu Haja.
Tolong, Bu, ditutup, Bu.
Wabarakatuh. Aduh. Ini kepala gue sakit sih.
Aduh, kok muter-muter sih?
Aduh, kayak mau gempa bumi.
Aduh, aduh, kenapa ya?
Aduh, ini pasti gara-gara si Haja.
Pasti nih, dia ngerjain gue nih jangan-jangan.
Aduh, nggak mau lihat bawah, pusing, aduh. Aduh.
Peluk-pelukan sama si Haja.
Atas.
Kami selama ini karena.
Kami sudah menduga.
Aduh, udah gak salah lagi deh.
Gue penasaran pasti mereka ngebahas gue kemarin diusir kan?
Pasti bener tuh.
Gue penasaran.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah.
Bu, bangun, Bu.
Bu RT, Bu Rena.
Gimana ini?
Tolong. Bu RT.
Bu, bangun, Bu. Bu RT.
Pak RT, Bu Rena jatuh dari balkon.
Tolong carikan taksi biar saya bawa ke dokter, Bu.
Pak RT, Bu Rena sudah meninggal, Pak.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibu.
Kenapa jadi begini, Bu?
Bu Hajah, bagaimana selanjutnya, Bu Hajah?
Sebaiknya secepatnya dimandikan saja ya Pak RT.
Baik, Bu Haji.
Heran ya, Ken Keranda itu bisa tidur sendiri.
Mungkin dia sering membuka aib orang kali, Bu.
Iya, kayaknya gitu aja ya.
Ada apa nih, Pak?
Gak ada apa-apa, Pak RT, cuma kepleset aja.
Ya sudah, dibereskan lagi ya, Pak ya.
Bagaimana, Bu? Sudah siap semuanya?
Sudah, Bu aja.
Astagfirullahaladzim, Bu. Tolong, Bu, ditutup, Bu.
Saya bingung, Bu Hajah. Dari mulai jenazah ini dibaringkan di ruang tamu.
Kaina selalu saja turun sendiri.
Sepertinya jenazah ini tidak mau dikainin.
Kalau begitu, cepat-cepat kita mandikan saja ya, Bu.
Sebelum terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Tolong ya Bu, dipegangin kainnya, biar saya mandikan.
Kalau nggak mandang Pak RT, saya malas banget datang kemari.
Ya betul, ibu-ibu.
Saya juga heran, kenapa Pak RT punya istri seperti dia?
Seneng banget buka aib orang.
Warga RT di sini habis jadi bahan pembicaraan dia.
Terus Bu, ingat nggak Bu dulu tuh ya?
Kan yang paling kasihan tuh ya nasib Haja Bu Nuraini.
Dia tuh difitnah abis-abisan sama Bu Rena.
Hampir aja diusir dari kampung kita.
Ya kasihan banget ya.
Aduh, keterlaluan nih kadang-kadang Bu Rena itu ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu lillahi mayit.
Alhamdulillah, Pak RT. Terima kasih.
Pak, saya permisi dulu ya.
bisa dibawa ke depan
Teh.
Bagaimana Bu Haja?
Jenazah sudah bisa dipindahkan.
Tapi kenapa, Bu?
Kain penutup jenazahnya dari tadi bergerak turun, Pak.
Dan mau lepas dari tubuh jenazah.
Saya khawatir kalau nanti diangkat.
Kayaknya melorot sampai jatuh.
Dan jenazah jadi terbuka dan tidak ada penutupnya, Pak.
Jadi gimana, Bu?
Sebaiknya jenazah dikafani di dalam garasi saja ya, Pak.
Setelah dikafani baru dibawa ke depan.
Kalau dilihat orang takut dari bahan guncingan, Pak.
Mana baiknya menurut Ibu saja, Bu.